Misi, Pak.
Eh, mas.
Ini Pak, ada kiriman bunga untuk Ibu Andin.
Bunga buat siapa?
Pa, Mas Al kirimin aku bunga.
Dia bilang dia akan berusaha untuk mencintai aku.
Semoga Allah mengabulkan doaku.
Agar Al mencintai Andin.
Makasih ya.
Bunganya cantik banget.
Selamat sore, Pak.
Terima kasih bunganya ya.
Istri saya suka.
Kok cepet banget ya sampainya?
Kayaknya belum ada 5 menit yang lalu aku pesen.
Ilah ayang Kiki.
Ngapain sih? Ah, norak banget.
Mana itu fotonya Mas Dul sama kado yang Kiki kasih?
Ah, saya belum sempat.
Oh, belum sempat ya?
Tapi Kiki maklumin kok, Mas.
Kan Mas Randy kan sibuknya ngalahin artis sinetron.
Padahal kan kadonya ada di bagasi.
Mau cari orang yang buat benerin.
Tapi belum sempat lagi.
Kalau nanti kirimin fotonya Mas Randy sama kado yang Kiki kasih.
Soalnya Kiki pengen tahu kalau Mas Randy itu suka menghargai pemberian orang.
Jadi Kiki biar tahu gitu, Mas.
Kalau Mas Randy itu nggak bakal ngebuang atau ngerusak barangnya.
Mas Randy, Kiki mau minta tolong boleh enggak?
Kiki minta tolong anterin beli air mineral galon, Mas.
Soalnya si apa itu namanya tukang yang langganannya itu HP-nya tuh mati.
Wah, Mas Randy.
Mas Randy baik.
Banget sih sama Kiki.
Mas, bukain bagasinya, Kiki mau naruh galonnya.
Waduh, di bagasi kan ada muknya Kiki.
Ah, Ki, disimpan di kursi belakang aja ya.
Ya masnya disimpan di kursi belakang.
Kan ini galonnya kan kotor, Mas.
Yaudah sini, biar saya yang simpen di bagasi ya.
Kamu langsung masuk aja.
Mas Randy ini kok makin ke sini makin gentleman banget sih.

Kasih tau Oma, Mama dapet bunga.
Mama dapat bunga.
Mama dapat bunga.
Bunga dari siapa, Mir?
Bu Bos, dari siapa lagi kalau bukan dari Pak Bos?
Andin tuh kayak kesenengan banget dapet bunga dari Pak Bos.
Langsung lari ke kamar.
Saya aja dengernya seneng.
Kalau gitu saya mau ke kamar Andin dulu ya.
Ini bunga dari Al.
Kalau gitu berarti masalah kamu sama Al udah selesai ya?
Ya.
Mama senang sekali.
Al sudah banyak berubah.
Maksudnya sifatnya dari yang tadinya kaku, sekarang jauh lebih hangat dan romantis.
Mungkin karena aku percaya kali ya.
Karena aku percaya Mas Al itu memang orang yang baik.
Mama terima kasih sama kamu.
Dulu tuh mama sempet takut loh.
Takut gak ada perempuan yang mau deket deket sama Al karena sifatnya.
Ternyata ketakutan mama salah.
Mas, mau ke mana?
Ini Pak, ada kiriman bunga untuk Ibu Andin.
Bunga buat siapa?
Buat Ibu Andin, Pak.
Kenapa bisa ada bunga lagi?
Tapi bunga yang saya pesan udah sampai kok.
Masa sih, Pak?
Tapi tadi saya disuruh antar ke sini, Pak.
Maaf, Pak, ini foto bunganya terlampir ya.
Jadi bunga yang tadi Andin kirim fotonya itu dari siapa?
Buat mama ya?
Nice, cantik sekali bunganya.
Ada di kamar, dia lagi happy terima bunga dari kamu.
Apa yang kamu lakukan tuh menurut mama keren sekali.
Kamu kamar dulu ya.
Pasti dia udah heboh, udah joget-joget, udah wow.
Tapi iya sih, kamu benar, Mir.
Kalau setiap hari Al kasih bunga ke Andin, pasti rumah tangga mereka jadi semakin harmonis dan juga romantic.
Kasih aku bunga lagi, Mas.